Sulika ini titisan dari Mbah Kolodete, leluhur Dieng.
Rambut Sulika hanya boleh dipotong melalui ruatan.
Ruatan. Iya, ruwatan potong rambut.
Dilakukan nanti kalau Sulika sudah.
Beranjak anak-anak. Yaitu ketika Sulika.
Mendatangkan bencana bagi.

Bal. Salah. Oh, tak kandhake wong tuamu. Biane, lapor, lapor. Rugi aku.
Kamu bau, kamu jarang mandi. Nanti
Entah. Ke sana pergi, pergi, pergi. Udah. Udah, kamu pergi.
Oper, gas. Oper, oper, oper. Oper.
Awas deh.
Ngatino. Hei, dian tenan anakmu itu.
Masa kerupukmu dibuat hancur oleh kelakuan Sulika?
Masa aku dilempar dengan batu?
Sakit pinggangku. Nih.
Ngatino, keterlaluan anakmu itu.
Ada apa dengan Sulika?
Anakmu itu kurang pendidikan.
Ini nih lihat juga nih kakinya Juminten luka.
Gara-gara anakmu itu.
Sulika kasih batu di bola jerami.
Suruh kita tendang.
Terus kakiku jadi patah. Aduh.
Gatino, tanamanku rusak akibat kejahilan Sulika.
Ada apa lagi ini?
Mereka ngejar anak-anak tuh.
Amburadul semua tanamanku.
Benar-benar keterlaluan anakmu itu.
Aku minta ganti rugi ongkos obat buat kaki anakku.
Aku juga minta ganti rugi pengobatan anakku, Narto.
Aku juga minta ganti rugi kerusakan kerupukku.
Pokoknya tanamanku ini semua harus diganti.
Alah, kamu pura-pura pingsan.
Itu.
Cincinnya aja itu buat ganti rugi.
Ayam siapa itu?
Nggak tahu, nemu di jalan.
Ayam di jalan kenapa kamu bawa pulang?
Ya mau disembelih, digoreng.
Mengambilnya sama dengan mencuri.
Ayo kembalikan pada yang punya.
Ye, nggak tahu siapa yang punya.
Gak ada yang punya pastinya.
Ayah minggat di jalanan, diambil saja.
Kamu sudah jadi tukang kerupuk.
Malah bikin gara-gara curi ayam segala.
Sulika mau makan ayam goreng, Ibu.
Kelewatan.
Kamu yang kelewatan.
Pasar Mangu jadi bangkrut.
Ngerti ra kowe?
Malah Pak E ini kerjanya marah-marah melulu.
Oh, dasar bocah geblong, dikasih tahu nggak mau.
Udah Pak, jangan dimarahi terus.
Biarkan dia makan dulu.
Gara-gara mae memanjakan anak.
Ya seperti ini.
Sulika itu anak istimewa, Pak E.
Anak berambut gembel seperti Sulika itu.
Tidak boleh disembarangi.
Kowe iki mangan apa keset?
Lapar, Pak.
Kamu habisin sampai ludes.
Malah mau minta nambah lagi.
Grogoti aja telinga sekalian.
Eh, nggak boleh ngomong kasar-kasar begitu sama anak.
Terus manjakan anakmu.
Sudah waktunya rambut gembel Sulika diruat dan dipotong.
Sesuai adat Dieng.
Kami jatuh miskin karena kelakuan Sulika.
Buat acara ruwatannya, ya sederhana saja.
Sing penting, permintaan Sulika sebagai syarat harus dituruti.
Nah, itu dia, Mbah.
Kami takut kalau Sulika minta yang aneh-aneh yang tidak bisa kami penuhi.
Berdoa saja agar Sulika minta yang murah dan gampang.